Inilah detik-detik sebuah mobil sedan melarikan diri.
Usai tidak membayar bahan bakar minyak yang dibelinya,
Dari sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum.
Di Jalan Tentara Pelajar, Kecamatan Wajo, Makassar, Sabtu siang.
Dalam pelariannya, sejumlah pemotor ditabrak.
Akibatnya, kejar-kejaran oleh pengendara sepeda motor.
Maupun pengendara mobil tidak terhindarkan.
Pemandangan ini menjadi perhatian masyarakat sepanjang Jalan Bandang.
Jalan Masjid Raya hingga Jalan Urip Sumoharjo.
Lantaran terdesak, pengendara menyelamatkan diri.
Di pertigaan Jalan Urip Sumoharjo.
Jalan Pacinang Raya, dan Jalan Leimena.
Massa yang tak sanggup menahan emosi.
Membabi buta menendang.
Memukul, hingga menghantam mobil dengan batu.
Akibatnya, mobil ini rusak parah.
Sejumlah korban juga datang memastikan mobil yang menabraknya.
Dua kali kita ditabrak.
Dua kali.
Kenapa bisa? Dia kabur.
Saya tidak tahu di belakang kira apa.
Langsung ditabrak.
Kedua kalinya saya kejar mi, ditabrak lagi depannya DPR.
Berapa orang kurang datang?
Sementara pengendara mobil bertahan dalam
Pos polisi lalu lintas yang dikepung ratusan orang.
Menghindari aksi main hakim sendiri.
Aparat patroli bermotor Sabara Polrestabes Makassar dikerahkan.
Pengendara akhirnya dievakuasi dari massa.
Lalu dibawa ke Mapolrestabes Makassar.
Dari tersangka sendiri, pelaku itu.
Kami arahkan petugas tadi yang mengantar langsung ke.
Wilayah hukum Polres Pelabuhan dalam hal ini di Polsek Wajo.
Untuk dikonfirmasi karena ada berkaitan dengan.

Melakukan transaksi pembelian BBM di lokasi tersebut.
Jadi untuk korban tabrakan kami masih menunggu sampai sekarang.
Ini belum ada yang datang melapor.
Sementara mobil yang dirusak massa diamankan di lapangan parkir.
Laka Lantas Polrestabes Makassar.
Ali Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.